Terima kasih banyak, Syekh.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Aku berkelahi dengan Rai Kentring Manik.
Dan Nanda Prabu Surawisesa.
Sangat marah melihatnya, Syekh.
Tapi apa yang mereka lakukan padaku selama ini?
Sungguh sangat keterlaluan, Syekh.
Oleh karena itu,
Kita akan berperang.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
Bersikaplah sebagai kesatria.
Adalah prajurit kebanggaan Sukamana.
Oleh karena itu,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
Hidup Raden Atang.
Hidup Rakata!
Hidup Raden Atang!
Hidup Raden Atang!
Ibunda Subang Larang.
Rupanya hanya segitu kemampuan.
Menyerangku dari belakang. Kau bilang itu yang tidak bersiaga.
Prajurit, tangkap Ibunda Subang Larang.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
Bahwa tidak boleh ada yang memisahkan pertarungan kita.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
Jika tidak, aku bersumpah.
Akan menghukum kalian semua.
Kita tidak boleh menyakiti mereka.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
Seharusnya menjadi hak.
Bertahta di Pajajaran.
Karena dia merebutnya.
Dari ayahanda.
Ayahandalah yang berhak.
Rai Kian Santang malah menyerang.
Ayahanda Prabu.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
Ini akan sangat berbahaya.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
dalam seluruh fungsi
kalau seperti itu
Karena kalian baru saja bertemu.
Dengan malaikat penyabut nyawa kalian.
Cilaka ini mah.
Rai, kita tidak boleh meremehkan.
Terima kasih banyak, Syekh.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Aku berkelahi dengan Rai Kentring Manik.
Dan Nanda Prabu Surawisesa.
Sangat marah melihatnya, Syekh.
Tapi apa yang mereka lakukan padaku?
Sungguh sangat keterlaluan, Syekh.
Oleh karena itu,
Aku terpaksa melawan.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
Sekarang dia sedang berada di Banyuning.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
Dan putriku Rara Santang.
Sedang menyusulnya ke sana.
Untuk sementara waktu tinggal di padepokan ini.
Syekh Guru akan memberikan beberapa jurus.
Terima kasih banyak.
Kurang ajar.
Aku tidak bisa menerima penghinaan ini.
Dan bawa mereka ke hadapanku.
Tidak berguna kalian semua.
Dasar murid kurang ajar.
Aku sudah katakan.
Jangan kau sentuh atau kau sakiti.